Sampai jumpa.
Aku.
terima kasih atas dukungan anda
terima kasih atas dukungan anda
terima kasih atas dukungan anda

Begitu, Kal.
Jangan begitu gimana? Yang ngajak main kasih siapa?
Yang mukul bolanya siapa?
Tahu nih, padahal I tadi tuh mau protes.
Udah, kata Pak Ustadz, di setiap masalah itu pasti ada hikmahnya.
Hei, oh, berani kamu buang-buang daki depan saya.
Saya ini RT loh ya. Di mana akhlaknya?
Ini ada urusannya sama duit.
Nggak mau, ya udah.
Urusannya dengan duit.
Wah, kelurahan bikin project nih.
Waktu dan tempat saya persilakan.
Kalau begini urusan.
Sekarang jujur sama Ube.
Siapa yang punya inisiatif main kasti?
Hampir adu banteng kita, Be.
Siapa? Siapa? Hmm?
Eh, di tengah jalan ada paku.
Kelindes ban, kempes deh.
Mendingan kalian pada ngaku.
Orangnya nggak begitu banyak.
Tapi suara cakepnya banyak ya, Be?
Saya juga bingung, Ustaz. Iya, lanjut, lanjut.
Siapa yang punya inisiatif main kasti?
Serius Bang Ube.
Tadi tuh Ale ngajakin kita main kati Bang Ube. Habis itu siang, ini semua gara-gara Ale, Bang Ube.
Bener yang dibilang sama Haikal?
Iya, Pak Ustadz.
Tapi Haikal juga, Pak Ustadz.
Ya, Haikal juga tuh.
Emang Haikal mau Bang Ube?
Soalnya dia nanyanya sambil ngancem. Mau nggak?
Mau Haikal harus nerima.
Nggak boleh biarin anak kayak begini dikasih.
Celah sedikit pun.
Nanti melunjak Bang Ube.
Kaca rumah nggak akan pecah.
Kalau kalian berenam ini bisa sama-sama.
Menjaga diri kalian dari nafsu itu.
kaca rumah gak akan pecah

Hukuman membersihkan kandang.
Sapi sampai licin. Itu hukuman buat kalian berenam. Paham tuh? Aduh, ini semua gara

bernama aduh maentum ini semua gara gara kamu ya

Udah, kata Pak Ustadz, di setiap masalah itu pasti ada hikmahnya.
Kal, itu gimana itu?
Kita bantu beresin aja yuk.
Aduh, Kak, baru aja selesai hukuman tadi.
Nambah lagi hukuman baru dah.
Bikin masalah aja sih Haikal ini.
Berantakan gini lagi ya Allah.
Ada pel-pelan tuh, bentar ya.
Yaudah cepetan, cepetan.
Keburu ketahuan ini.
Alhamdulillah akhirnya selesai juga tanpa ketahuan.
Sama Bang Ube sama Ustadz Musa.
Kalau petugasnya nyariin gimana?
Ya udah, kita peras sapi lagi aja.
Aduh, merak susu gimana sih, Kak?
Ini tuh belum timingnya buat merah susu, tau enggak?
Lagian sih ya jatuh.
Nah, itu ada susu lagi tuh.
Iya, yuk tolongin Soleh ambil.
Soleh, kamu nih aja aja ada deh.
Udah beres kan?
Balikin dulu ini.
Nah, udah deh.
Cepetan keburu ketahuan.
Kamu buang susu yang ada di pojokan tuh.
Lah terus susu yang itu mau dikemanain?
Susu ini buat santri.
Nggak ada ini, Mang.